Aturan penggunaan hijab bagi pramugari di Aceh ini tertuang dalam surat yang ditandatangani Bupati Aceh Besar, Mawardi Ali.
Surat ini diterbitkan serta mulai berlaku pada Kamis 18 Januari lalu.
Dalam surat tersebut tertulis semua maskapai agar menghormati syariat Islam yang berlaku di Aceh.
Sesuai dengan ketentuan Undang-Undang Nomor 44 Tahun 1999 tentang Penyelenggaraan Keistimewaan Provinsi Daerah Istimewa Aceh.
Peraturan baru yang dikeluarkan pemerintah Aceh itu mendapat respon positif dari pramugari.
Tia Khairunisa, salah satu pramugari mengaku tidak keberatan dengan peraturan itu.
Karena Aceh ini Serambi Mekah ya, saya sangat setuju pastinya karena kita harus menghormati juga.
Dari teman-teman yang lain, pramugari yang lain?
Pramugari yang lain juga pastinya sangat setuju dengan kebijakan tersebut.
Mungkin untuk kenyamanannya sendiri Mbak gimana Mbak?
Saya alhamdulillah sih nyaman.
Nyaman, alhamdulillah pakai hijab.
Sementara itu, Mawardi Ali menyatakan peraturan ini hanya berlaku bagi pramugari muslim.
Selain itu, ia berharap semua maskapai menghormati peraturan yang berlaku di Aceh.
Iya, memang ini aturan di Kanun sudah ditetapkan bahwa di tanah syariat ini kita harus menggunakan busana bersyariat, busana muslimah.
Untuk pemeluk-pemeluk yang beragama Islam.
Tapi kita tidak bisa memaksa.
Untuk yang pemeluk agama lain itu mereka akan menyesuaikan.
Sebagai daerah khusus yang menerapkan syariat Islam, Aceh memiliki hak memberlakukan sejumlah aturan tersendiri, termasuk cara berbusana.
Ibnu Hajar, Banda Aceh.